apa risikonya pacaran sama artis mas
Tuh kan, pantesan aja mukanya tuh familiar.
Dia tuh tunangannya Evita.
Salah satu pengusaha top di Jakarta.
Kak, namanya siapa?
Aduh, lupa Nes namanya siapa.
Ya udahlah, Nis.
Dia itu bukan pangeran masa kecil lo.
Dia itu pangerannya Evita.
Gak mungkin kan dia tuh orang yang lo cari.
Mungkin kakak benar.
Kenapa bisa-bisanya aku seyakin ini kalau cowok itu Kevin?
Bahkan namanya aja mungkin bukan.
Kayaknya ada orang yang datang deh.
Ini alamat yang ada di daftar calon peserta aku.
Tapi kok bisa sama dengan alamat butik ini ya?
Apa benar gadis yang bernama Anissa di daftar itu adalah gadis yang Miko cari?
Seperti apa ya gadis itu?
kira kira aku bisa meritiko
tadi aku bilangonymous kan

Sebenarnya aku lagi nyari seseorang.
Ya, kebetulan aku dapat alamat.
Ada yang nyari kamu tuh.
Gimana kalau sekarang kamu
Aku dan kita cari tempat untuk ngobrol.
Jadi dia mau ketemu sama aku?

Kamu tau gak sih?
Dia bilang dia tuh pengen banget ketemu sama kamu.
Mungkin selama ini kamu gak sadar.
Ternyata kamu berarti buat seseorang.
Ya ampun, Evita.
Kamu kenal sama dia?
Aku bukan kenal lagi sama dia.
Aku kenal dia dengan sangat baik, Nisa.
Aku mau bantuin dia untuk cari kamu.
Gadis yang paling berharga buat dia.

Emang kamu nggak mau atau kamu belum siap ya.
Ya ampun, pokoknya kamu harus nemuin aku sama dia.
Sebenarnya dari dulu tuh aku pengen.
Banget ketemu lagi sama dia.
Gimana kalau kita ketemuannya besok aja?

dia bisa gak ya

Bahwa cowok yang makin gue selendang itu adalah pangeran masa kecil gue.
Tapi lo yakin ini tuh bener buat dilakuin?

makanya dia sama vita
Iyalah, Kak.
Gue sama sekali nggak ada maksud untuk ngerebut dia dari Evita kok.
Gue tuh cuma pengen ketemu sama dia dan.
Dan gue mau mastiin bahwa dia bener-bener pangeran masa kecil gue.
Bikin kamu senang.
Bukan cuma itu.
Anissa, bahkan dia bersedia untuk ketemu sama kamu.
Kamu ketemu sama Anissa jam 1 siang di Cafe Merah Putih.
Evita, ini kabar luar biasa buat aku.
Besok kamu bakalan ngedate sama Anissa.
Evita, aku nggak tahu gimana caranya aku bisa ngucapin terima kasih buat kamu.
Ini sangat luar biasa. Kamu nggak bohong kan sama aku?
Kamu jangan berterima kasih sama aku.
Kamu tahu, ini nggak ada artinya dibandingin pertolongan kamu waktu itu ke aku.
Den Kevin, ini barang-barang Den Erik yang Den Kevin minta.
Taruh aja di sana.
Baik, Den.
Aku bukannya lupa sama pesanan kamu.
Tapi gimana caranya aku bisa menemukan gadis ini?
Aku sama sekali belum pernah melihat dia.
Lewat surat-surat antara Erik dan Anissa ini, aku bisa mendapat petunjuk.
Dan Kevin, ada tamu tuh.
Aku tadi.
Lagi iseng-iseng aja, udah selesai.
Sampai jumpa.
tidak ada turnur
Sampai jumpa.